Aku punya ide deh buat nama bayinya nanti.
Makasih ya, Mas ya.
Sudah cukup panjang, Pak.
Saya nggak peduli.
Tolong Pak Dokter bantu.
Berapapun lamanya saya akan tunggu.
saya gak peduli
Apa Pak Dokter bisa masukkan saya ke list?
Saya punya kesempatan untuk bisa melihat lagi.
Baik kalau gitu.
Saya akan masukkan ke daftar list kami.
Terima kasih, Pak Dokter.
Elsa sudah keluar barusan, Bu.
Besok Bu Elsa akan dipindahkan, Bu.
Jangan lupa informasikan juga untuk hal ini kepada keluarga.
Ibu bisa menggunakan fasilitas telepon dari kami.
Elsa, mulai besok kamu keluar dari sini, nak.
semoga kamu cepat
Semoga kamu cepat sembuh ya sayang.
Mama gak tega lihat kamu seperti ini.
Bayar di tempat. COD di Shopee, gratis ongkir 0.
Siapa ya yang bagus namanya?
Aku punya ide deh buat nama bayinya nanti.
Kalau perempuan Dian.
Kalau laki apa?
Dian itu kan universal, Mas.
Ide bagus juga itu, Mas. Kamu ada ide apa?
Sebenarnya aku udah simpen nama, Mas. Apa? Kalau perempuan namanya Andini.
Artinya perempuan yang taat. Kalau laki-laki berarti Andino dong. Yang
Enggak lah, Tama. Kalau laki-laki namanya Andika.
Andini. Bagus, aku suka. Kalau perempuan Andini.
Andini atau Andika. Andika.
Sesuai harapan kamu, Sofi, aku berikan nama putri kita Andini. Dan dia adalah wanita yang baik.
Dan taat. Seperti arti nama yang kamu berikan untuk putri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Ini aku. Hai, Ma.
Pak, tadi aku dengar dari petugas lapas.
Besok Elsa akan dibawa ke tempat rehabilitasi jam 10 pagi. Papa boleh bantu tolong jemput Elsa?
Dan anterin Elsa sampai ke tempat rehabilitasi dengan selamat. Dan semuanya baik-baik aja, Pak.
Karena aku khawatir sekali Elsa sendirian. Alhamdulillah, insya Allah Papa akan jemput.
Elsa ya, tepat waktu. Mama sehat-sehat kan, Ma? Oh iya, tadi Papa sempat bicara sama Pak Bakti.
Mudah-mudahan Pak Bakti bisa cari jalan keluar juga buat aku ya. Aku pasti akan kepikiran Elsa.
Terus kalau di sini. Amin. Insya Allah, Ma. Kita sekarang kita berharap, berdoa dan minta petunjuk sama Allah.
Semoga diberikan jalan keluar terbaik ya. Iya, ya udah kalau.
Gitu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa masih kerja sayang. Kok papa kerjanya lama sih, Ma? Aku kangen papa,
Ma, aku mau ketemu papa.
Kamu juga kangen sama papa?